Putus.
Teh. Mungkin saja ada pikiran lain, Abah. Pikiran naon sih lah. Salah satunya mungkin teh ya mikirin ambunya almarhumah, karena si Neng teh belum siap. Kalau ambu.
Menggantikan ambunya si Neng itu mah tidak akan pernah bisa digantikan. Maksud saya teh pengen.
Mencarikan ambu baru buat Neng tanpa melupakan ambunya Neng yang lama.

Bener pisan dong.
Si Abah memang harus melakukan hal yang seperti ini.
Itu yang terbaik buat si Neng.
Cek abah kayak gitu.
Kela kela kela.
Oh, si Neng Orok.
Si Neng baikan.
Udah mau makan sekarang mah.
Kalau gitu nanti siang saya nengokin Neng Orok ya.
Saya bawain makanan buat Neng Orok.
Aduh, hatur nuhun pisan.
Terima kasih ya.
Sudah mau ngasih perhatian sama Neng Orok.
Pasti dia senang teh.
Karena sudah lama dia tidak dapat perhatian dari seorang ibu.
Neng Orok sukanya makanan apa, Bah?
Si Neng teh.
Kesukaannya seblak ceker teh.
Aduh, gimana ya?
Kan kalau baru sembuh Neng Orok.
Gak boleh makan pedes.
Emangnya Neng Orok mau dikasih makan seblak ceker tapi nggak pedes gitu?
Yang penting si Neng teh.
Merasa diperhatiin sama Teteh.
Jadi dia teh senang pisan.
Dapat perhatian dari calon seorang ibu barunya buat dia.
Kalau gitu saya siap-siap dulu ya, Kang Abah.
Kalau dapat telepon dari teteh teh.
Pokoknya.
Semoga abdi teh tidak salah ini teh memilih calon ambu baru buat si Neng.
Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ampunilah dosa kami.
Dosa keluarga kami.
Dosa teman-teman kami.
Sayangilah kami sebagaimana orang tua kami menyayangi kami di waktu kami masih kecil ya Allah.
Ya Allah, hanya kepadamulah kami memohon pertolongan.
Hanya kepada Engkaulah kami berlindung.
Pada saat ini teman kami Boy sedang tertimpa musibah ya Allah.
Ya Allah, teman kami sedang difitnah.
Engkau Maha Adil.
Engkau Maha Bijaksana.
Dan Engkau Maha Tahu ya Allah.
Kami memohon perlakuan yang seadil-adilnya untuk teman kami Boy Wirawan ya Allah.
Jika memang dia tidak bersalah ya Allah, tolong selamatkan ya Allah.
Berilah teman kami keselamatan ya Allah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
That's what makes.
Si Boy belum ada kabarnya juga nih.
Kayaknya udah deh fix.
Ya udah deh.
Kalau gitu gue ikut juga.
Gue takut mereka kenapa-napa.
Siapa tahu polisinya mau dengerin kita kan?
Secara kan kita tampangnya jujur gitu kan.
Ya emang kita mau ngomong jujur keles, Megan.
Ya ampun, gue tuh yakin banget kok Boy itu gak bersalah.
Itu kan Cindy.
yuk langsung aja
Diladenin.
Udah, kita tinggalin aja.
udah sin jalan dulu denyan
ayo udah udah ketinggalan aja mereka
Orang Abah.
udah bisa berubah
Udah bisa makan lagi.
Gitu atuh, Neng.
Jangan bawa penyakit pulang lah.
Bisa Abah ketularan ini nanti magnya.
Iya, Abah, alhamdulillah.
Udah makan?
Alhamdulillah Abah mah udah.
Udah, Abah udah makan.
Neng, nanti Abah mau ketemu calon mamah baru Neng.
Abah, kalau sore Neng gak bisa.
Soalnya Neng kalau sore itu nanti mau nonton Reva sama Boy.
Ikutan kontes cocok se-DKI.
Soalnya Neng udah janji sama mereka, Bah.
Neng teh teu daek cicing ya.
Baru aja keluar dari rumah sakit.
Ayeuna mau ulin-ulin kumaha atuh Abah.
Kumaha we Abah.
Kumaha we Abah.
Eh, kumaha Abah.
Ngelawan terus orang tua teh.
Ya udah gini aja, Bah.
Gimana kalau kita ketemuannya itu.
Kalau nanti Neng ketemu sama calon mama baru.
Neng itu sepulang Neng dari nonton kontes aja.
Kalau enggak gini aja deh.
Abah sama calon mama baru ke mana gitu.
Nanti Neng nyusul janjian di mana gitu.
Ya tuh tidak bisa tuh, Neng.
Kan udah janji.
Udahlah, kumaha ntar lah, kumaha lah.
Nanti Abah telepon dia.
Abah rubah schedule.
Alhamdulillah, Neng ya.
Udah bisa nerima mamah baru.
Semoga calon mama baru Neng itu bisa jadi calon istri yang baik.
Dan calon ibu yang baik.